Salah satu anak perusahaan dari CT Corp bersama PT Telkom Indonesia.
Yakni PT Indonusa Telemedia atau Transvision.
Resmi menandatangani kerjasama dengan perusahaan tambang raksasa di Indonesia.
Yakni PT Freeport Indonesia.
Penandatanganan kerjasama dilakukan untuk memberikan pelayanan saluran televisi digital.
Yang dimiliki Transvision kepada para karyawan PT Freeport Indonesia, Provinsi Papua.
Dengan melakukan evaluasi dengan dari banyak hal, baik kualitas dan harga dan semuanya.
Semua aspek pasti diperhatikan dan tentu saja akhirnya transvision yang terbaik yang kita pilih.
Bahwa Transvision itu adalah anak perusahaannya dari PT Telkom.
Dan kita diperbolehkan oleh Telkom untuk berada di depan.
Membuat satu perjanjian atau kerjasama dengan PT Freeport.
PT Telkom Indonesia juga akan berperan sebagai penyedia infrastruktur dan pelayanan teknis.
Dalam penyediaan layanan TV digital ini.
Ini tentunya nanti membawa dampak positif bagi karyawan-karyawan PT Freeport.
Untuk good life di lokasi itu.
Tentunya kami akan memberikan layanan yang terbaik bagi Freeport melalui Transvision.
Direncanakan dalam waktu dekat, saluran Transvision yang memiliki tagline.
Broadcasting at the Edge of Technology ini akan bisa dinikmati di Papua.
Khususnya oleh karyawan PT Freeport Indonesia.